Hingga Selasa siang, ratusan guru mulai menjalani vaksinasi COVID-19 di GOR Tanjung Priok.
Kawasan Sunter, Jakarta Utara. Sebanyak 700 tenaga pengajar sudah menjalani vaksin dengan target 4.000.
Guru yang mengajar di Kecamatan Tanjung Priok. Vaksinasi bagi guru oleh Puskesmas Kecamatan
Tanjung Priok akan berlangsung hingga tanggal 12 April mendatang. Sebanyak 26 tenaga puskesmas.
Dikerahkan untuk pelayanan sentra vaksin bagi tenaga pengajar ini. Vaksinasi terhadap
Mengajar ini terus digencarkan mengingat dimulainya pembelajaran tatap muka Juli mendatang.
Di Jakarta Timur, sebanyak 2.400 tenaga pendidik dan tenaga kependidikan melaksanakan vaksinasi.
COVID-19 di SMAN 22 Jakarta, Utan Kayu Selatan, Matraman. Vaksin dimulai hari ini hingga Jumat.
Depan. Hingga Selasa siang, setidaknya sudah 600 tenaga pendidik divaksin.
SMA 22 Matraman, Jakarta Timur.
Divaksin sekitar kurang lebih 600 tenaga pendidik dan tenaga kependidikan. Total semua nanti 4 hari, sehingga. Vaksinasi terhadap pengajar sendiri dilakukan untuk mempersiapkan diri dalam berinteraksi dengan para siswanya nanti.
Untuk Pemprov DKI Jakarta sendiri, rencananya Rabu 7 April akan dilakukan uji coba sekolah tatap muka.